Di, lu kagak bosen sendirian? Sendirian gimana Ari Babe? Kan ada Babe, ada Haji Murod, ada Iyo.
Ada Tisna. Bukan itu maksud gua, sendirian. Pasangan, ngerti kagak lu? Oh, pasangan kayak Babe.
Sama emak begitu, Beh. Lu bisa aja deh. Gua sama si Maya pan belum resmi.
Bro, si Kasman udah nembak Tini. Nggak tahu. Kemarin dia kagak ngomong. Enggak. Sekarang kali, Bro. Mungkin.
Emang Tini mau sama si Kasman?
Bukannya saya nggak mau ngobrol sama situ. Saya sama situ sama. Nggak tahu apa-apa soal Kasman.
Kayaknya si Tini mau nih sama si Kasman. Biar si Kasman katro-katro begitu. Orangnya rajin. Kalau saya bilang nggak.
Mau. Emang kenapa? Biar Kasman rajin, tapi Kasman itu orangnya katrok. Kalau sayur lompong, pernah dengar?
Tahu, Mak. Nah, Pomuna sering juga tuh bikin sayur lompong. Ibu saya juga sering masak,
Di kampung enak. Iya. Yang pakai batang daun talas kan, Mak? Iya. Sayur daun talas, Mak? Iya.
Daun tales yang suka di kebun-kebun itu kan, Mak? Betul? Kurang betul. Sama kayak rebung. Kagak semua daun tales bisa dijadiin sayur.
Oh, seperti itu.
Mana, Bro? Mau makan siang.
Iya dong. Bawa dari rumah? Iya, masa beli? Ya, siapa tahu lo beli di warteg.
Bawa dari rumah. Enak aja. Ini buatan istri saya, Det. Ngiri ya?
Kagak. Kalau sayur lompong udah mateng enak, empuk. Ibu saya juga suka bikin, Mak. Buat Aki sama Nini.

Kalau jantung pisang saya juga.

Nah, jantung pisang lebih gampang nyarinya di Jakarta.
Ih, jadi pengen makan jantung pisang atuh, Mak.
Kalau istri saya lagi nggak rewel, ya begini ini.
Mesranya minta ampun, Det.
Dibuatin makan siang.
Situ mau, Det?
Emang kalau gue mau, lo mau bagi?
Istri saya buatnya cuma sedikit, takut nggak cukup.
Salam dulu baru masuk. Bukannya masuk, duduk, baru salam.
Mak tahu dari mana Tati duduk dulu baru salam?
Kan kedengeran suara lo dari dalam rumah.
Eh, mau ke mana?
Mau ngulang, Mak. Salam dulu baru duduk.
Kagak usah. Masuk.
Ada semua kok.
Oh, seperti itu.
Eh, tadi lu di pasar lihat ada jantung pisang kagak?
Gak ada, Mak. Emang buat apaan?
Emak sama Neng Iyo mau masak jantung pisang.
Suruh cariin jantung pisang, ya.
Oh, emak.
Nyari di mana?
Mana?

Lah cari di mana?
Pasar atuh.
Tadi Tati udah dari sono.
Sama Babe atau enggak Haji Murod.
Siapa tahu ada di kebun.
Kalau handphone saya mah, Jak, pulsanya ada.
Tapi baterainya habis.
Lu kagak bosen sendirian?
Bukan itu maksud gua.
Ngerti kagak lu?
Pasangan kayak Babe sama emak begitu, Be.
Lu bisa aja deh.
Gua sama si Maya pan belum resmi.
Ah, atuh Babe.
Saya mah apa atuh?
Saya mah belum punya niat, Be.
Saya mah sudah merasa tidak.
Udah lagi, Be.
Itu perasaan lo aja di.
Kagak usah malu.
Lagian buat teman hidup.
Kalau lo nanti udah tua.
Kan saya teh sudah tua atuh.
Justru karena udah tua.
Tolong jagain bentar ya lapaknya.
Ke warung Haji Sodik.
Lapar beli gorengan.
Ih, jangan atuh, Mot.
Biasanya juga ditinggalin gitu aja.
Nanti takutnya ada yang beli.
Kalau ada yang beli gimana?
Layanin aja, Kang.
Apa Kang Tisna mau beliin saya gorengan?
Kamu sana jalan.
Makasih ya, Kang.
Uluh, pelan-pelan atuh beh.
Tuh lo lihat.
Mau nambah lagi, Be?
Si Murad ke mana ya?
Si Haji teh nggak ada kabar.
Kita ke rumahnya yuk.
Ngapain lo teriak-teriakan di depan rumah gua?
Habis kagak ada yang jawab.
Pak Haji dari mana?
Kok aja nggak ngeliat?
Gak usah, Pak Haji.
Nyari jantung pisang di mana ya?
Ada lu di kebun gua.
Emak tahu buat dimasak katanya.
Gorengan habis, Pak Haji.
Ada tuh satu.
Ya, itu mah jangan, Pak Haji.
Lo kagak mau.
Gorengan yang udah gua pegang.
Bukannya gitu, Bang.
Tapi saya mau nungguin gorengan yang baru matang aja, Bang.
Ayo.
di dalam nggak ada
kagak ada yang jawab
Be.
kagak tahu ya